Sempit, ramai, dan semrawut.
Seakan menjadi kata yang bisa menggambarkan daerah Citayam.
Yang belakangan santer dibicarakan.
Berbatasan langsung dengan Kota Depok dan Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Dahulu Kampung Citayam merupakan bagian dari Kecamatan Bojonggede, Kabupaten Bogor.
Namun seiring dengan terjadinya pemekaran Depok menjadi kota mandiri.
Terpisah dengan Kabupaten Bogor.
Kawasan Citayam kini mencakup seluruh lahan.
Yang berada di Kecamatan Cipayung, Kota Depok.
Warga setempat mengaku sejak dulu Citayam.
Bahkan Jalan Raya Citayam tergolong sempit dan banyak kendaraan.
Pelebaran jalan seolah sebatas wacana.
Karena belum kunjung terrealisasi hingga hari ini.
Emang jalanan sempit, satu.
Kedua, angkutannya terlalu banyak.
Dulu pernah ada pengukuran.
Cuman sampai sekarang ini belum ada kelanjutannya.
Buat pelebaran jalan ini. Iya.
Buat pelebaran jalan ini.
Saya sendiri, saya akuin emang buat kumpulnya anak muda kurang sini.
Tadi sekarang pindahnya ke Depok atau ke Pemda.
Karena itu ada lahan luas yang buat kumpul-kumpulnya anak muda sampai ke Pekansari.
Sejauh mata memandang, daerah ini tergolong padat permukiman.
Karena itu, warga menyebut kawasan Citayam minim ruang terbuka publik.
Untuk berkumpul atau.
Akhirnya tidak sedikit warga Citayam yang memilih dan memutuskan berwisata ke daerah lain.
Seperti Bogor, Depok, dan Jakarta.
Waduh, di sini mah macet mulu, Mbak, tiap hari.
Ya gimana ya, kita juga kadang kalau lagi siang-siang susah keluar ya.
Karena macet mulu sini tiap hari.
Paling kalau di sini mah nongkrongnya kayak di Pakansari.
Kalau enggak di mana ya di sini.
Kalau di sono kan luas juga, enak nih buat nongkrong, Mbak.
Kalau di sini bagaimana ya, buat nongkrongnya kan sempit juga sih.
Mungkin banyak angkot macet kali dia.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil mendorong pembangunan fasilitas umum di Depok.
Saat peresmian situ Rawakalong di Cimanggis, Depok, Jawa Barat.
RK yang didampingi Wali Kota Depok M. Idris juga mengundang Eka Satria Saputra atau Bonge.
yang menjadi ikon Citayam Fashion Week.
RK mengajak Bonge karena dinilai memberi pengaruh positif kepada masyarakat dalam berekspresi.
Dalam acara ini, RK sempat berjalan di atas panggung apung bersama Bonge dan seleb SCBD lain.
Upaya dari pemerintah Kota Depok bersama pemerintah provinsi.
Untuk memberikan ruang-ruang publik yang berkualitas.
Pada warga Depok, salah satunya sudah bisa kita hadirkan di hari ini.
Memang hidup itu harus seimbang.
Ada waktu untuk sibuk mencari.
Ruang, ada waktu juga.
Harus berkualitas bersama keluarga untuk rekreasi yang tidak perlu.
Pengamat tata kota dari Universitas Trisakti Yayat Supriyata menilai,
Masih banyak pemerintah daerah yang membuat ruang terbuka publik.
Dengan perencanaan yang kurang matang.
Seperti tidak memahami target sasaran.
Minim daya tarik.
Dan tidak mudah dijangkau oleh masyarakat.
Akibatnya, penataan ruang terbuka publik cenderung masih tersentralisasi dan tidak merata.
Isilah dengan anak-anak yang butuh ruang tapi tidak punya ruang.
Dan dia punya kelebihan waktu.
Jadi tempat itu ramai karena ada fasilitas publik transportnya.
Harusnya dalam konteks pembuatan taman, ruang terbuka publik,
Lakukanlah namanya redistribusi fungsi.
Sebenarnya kawasan Citayam masih memiliki ruang terbuka.
Yang bisa dijadikan tempat berkumpul.
Namun kurangnya aktivitas, perawatan fasilitas dan daya tarik.
Situ Citayam kini tidak lagi menarik minat pengunjung.
Waktu itu ada bebek-bebekan sebelah sana.
Itu lumayan agak rame.
Jadi pengunjung karena ngeliat dari luar.
Minat untuk naik.
Nah, sekarang kan bebeknya pindah ke sebelah sana.
Agak ke dalam.
Jadi kan nggak pada ngeliat tuh dari luar.
Agak sepi sekarang.
Hingga awal tahun 2000-an,
Setu Citayam menjadi salah satu lokasi.
Yang merupakan tempat berkumpulnya anak-anak muda Citayam.
Namun kini Setu Citayam tidak seramai dulu.
Salah satu penyebabnya adalah kawasan Setu Citayam ini.
Yang sangat berdekatan dengan pemukiman warga.
Kendati saat ini situasinya cenderung sepi.
Terdapat satu aktivitas atau kegiatan yang rutin.
Ataupun masih terlihat hingga saat ini di kawasan Setu.
Yakni penyeberangan warga.
Menggunakan perahu kerek atau perahu eretan.
setu cittayam ini merupakan tempat yang sangat berkumpul
Citayam kini merupakan daerah yang ramai penduduk.
Dan permukiman yang padat.
Kondisi tersebut perlu diimbangi dengan perbaikan infrastruktur.
Agar Citayam dapat menjadi daerah yang nyaman bagi warganya.
Clarissa Aradia, Maria Oktober, Depok, Jawa Barat.